Aku rindu anak-anakku.
Rindu celotehannya yang biasanya ada ya.
Tapi ini sudah 2 bulan.
Lebih nggak pernah bertemu. Yang ada cuma ruangan kosong.
Tak kuasa menahan haru dan rindu.
Sugiyarti atau biasa dipanggil Bu Titi terseduh ketika mengunjungi TK Kemala Bhayangkari 37 Genteng, Banyuwangi.
Ia menjadi guru sejak tahun 1983 dan sudah mengajar sekitar 37 tahun.
Baru tahun ini Titik merasakan jauh dari murid-muridnya.
Ya, sejak pandemi COVID-19 lebih dari 2 bulan lalu,
Kegiatan belajar mengajar di sekolah dialihkan ke rumah.
Sama dengan guru,
Para siswa juga ternyata rindu sekolah mereka.
Contohnya adalah Floren, pelajar SMP.
Raya Pelajar SD.
Dan Juna yang masih taman kanak-kanak.
Karena rindu sekolah,
Tak jarang mereka mengenakan seragam sekolah meski di rumah.
Lebih-lebih saat belajar online.
Dulu tuh pengennya libur gitu, libur terus.
Tapi sekarang malah pengen sekolah lagi.
Sebagai wali murid,
Yuni Triwahyuni hingga awal Juni belum mendapat kepastian.
kapan berakhir sekolah ini
Putra-putrinya masuk sekolah.
Ada kabar mulai tahun ajaran baru akan dimulai pertengahan Juli.
Dan kegiatan belajar mengajar di sekolah akan dimulai kembali.
Ia mengaku lega, namun sekaligus khawatir.
Anak-anak kecil itu.
Gimana bisa social distancing mereka?
Anak-anak kecil kalau udah jajan.
Terus waktu istirahat juga.
Mereka pasti main-main.
Jadi kalau untuk waktu dekat ini kayaknya enggak dulu.
Pemerintah melalui Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Telah mengumumkan tahun ajaran baru akan dimulai 13 Juli 2022.
Tapi belum menentukan kapan kegiatan belajar mengajar.
Tatap muka langsung akan dilakukan kembali.